Season 2 mulai 29 Oktober di GTV. Ibu ini gimana sih, Bu? Aku udah bilang berapa kali.
Kalau aku lagi jalan sama
Nggak usah panggil-panggil deh, malu. Kamu kan anak ibu.

Bentar, bentar, bentar. Kita nonton.
Ah, beranak dalam kubur.
Eh, tadi gue parkir mobil di mana ya?
Aduh, nah cepetan dong bukain pintunya, panas nih.
Iya, tunggu sebentar, kuncinya lagi gue cari.
Apaan sih? Kayak dikejar maling.
Ya. Oke, mundur, mundur. Terus, terus, terus. Oke.
Gila tuh bapak, canggih juga ya ngarahinnya.
Kayaknya orangnya baik ya.
Rat, kasih uang lebih dong.
Makasih ya, Pak.
Terima kasih ya, Mbak ya.
Bapak itu aneh ya. Masa dari tadi dia ngeliatin kita terus?
Gue jadi curiga deh. Lo disangka anaknya kali. Bisa aja.
Sial lo. Bisa jadi kan? Tapi jangan-jangan emang bener lagi mau gue pernah nikah sama dia. Udah ngaco kan?
Gak tahu diri. Malu-maluin aja. Lihat aja nanti.
Bu, banyak batunya, Bu. Dibersihin ya.
bapak apa sih
Siti kan udah bilang berapa kali, kalau ada mobil teman-teman Siti itu nggak usah diparkirin. Siti tuh malu, tau nggak?
Emangnya kenapa, Ti?
Bu, tolong ya, ajarin sama bapak. Bilangnya sama bapak gimana caranya supaya anak itu nggak malu.
Bapak kamu emangnya kenapa? Marah-marahin kamu di depan teman-teman kamu.
Kalau udahlah, ibu sama bapak tuh sama aja ya. Kalau diajak ngomong tuh nggak nyambung.
Bete tau nggak?
Mbak kamu kenapa sih, Rul?
Gak usah terlalu dipikirin lah, Bu.
Mungkin Kak Siti lagi pusing dengan pelajaran sekolah.
Kayaknya udah seminggu lo belum setor sama gue lo ya.
Maaf, Mas, ini buat sekolah anak saya.
Jangan, Mas. Jangan, Mas. Buat kuliah anak saya, Mas.
Nih, buat anak sama bini lo.
Ya Allah, ampunilah dosa mereka ya Allah.
Ampunilah dosa mereka, ya Allah.
Siapa yang nggak malu? Teman-teman Siti ntar bilang apa?
Yang ada teman-teman Siti tuh pada ngejauhin Siti.
Kenapa harus malu, Siti?
Ini kan pekerjaan Bapak ini kan halal, nak.
Pak, teman-teman Siti itu tuh orang kaya, terpandang.
Nggak kayak bapak tukang parkir.
Ti, pekerjaan dan jabatan orang di mata Allah semua sama.
Yang penting ibadah kita.
Udahlah, Bu, pusing, pusing, pusing Siti dengernya.
Itu lagi, itu lagi yang diomongin.
Ibu nggak ngerti ya perasaan Siti?
Masya Allah, Ti. Istighfar.
Kamu kan belajar beribadah.
Kamu harus banyak bersyukur sama Allah.
Jangan ngeliat ke atas terus, Ti.
Susah ya ngomong sama orang tua sama nggak kedidik.
Udahlah, udahlah, udahlah.
Pak, Siti ingetin sekali lagi.
jangan jangan jangan jangan jangan jangan jangan jangan jangan jangan jangan
Jaga dong perasaan Siti.
Ikannya jangan dimakan ya, Pak.
Biar ini buat Siti aja.
Siti kan perlu makan makanan yang bergizi.
Bapak sayur aja ya.
Ya sudah, tidak apa-apa.
Tapi Bu, Bapak kan juga perlu makanan yang bergizi.
Tidak apa-apa.
Bapak akan bisa makan yang lainnya.
Tahu ini kan juga bergizi.
Kenapa sih, Bu?
Kak Siti terus nih perhatikan.
Bapak dan Ibu kan juga bekerja keras untuk mendapatkan semua ini.
Kalau Mbak Sitinya pinter,
Kan kita semua yang senang.
Kalau Mbak Sitinya sukses?
Kita juga kan yang kecipratan.
Eh, ada.
Ikan.
Pasti buat aku deh.
Nah, gitu dong, Bu.
Kalau anaknya pengen pinter, makanannya harus bergizi tiap hari.
Kamu jangan makan.
Kita istirahat dulu.
Sekolahnya bagus ya, Mbak.
Pasti ini sekolahnya anak-anak orang kaya.
Enggak juga, Yat.
Siti juga sekolahnya di situ kok.
Pasti nih diam-diam Mbak Ijah duitnya banyak, ya.
Aku tuh nggak punya.
dia itu dapat beasiswa
Dia itu dapat beasiswa.
dia itu dapat beasiswa
Makanya sekolahnya gratis.
Kalau nggak dapat beasiswa ya mana bisa sekolah di situ.
Makan aja susah kok.
Walah, diam-diam ini Mbak Ija punya anak yang pinter ya.
Padahal ibunya cuma tukang sapu jalanan.
Ya, ini semua kan anugerah Allah.
Kalau Allah berkehendak, apa pun itu bisa terjadi.
Udah yuk kita makan bakso aja di sebelah sana.
Itu anakmu, Mbak.
Iya, itu Siti anakku kok.
Mungkin tak denger kali, Mbak.
Sudahlah, jangan dipikirin, ya.
Bu, Ibu ini gimana sih, Bu?
Aku udah bilang berapa kali kalau aku lagi jalan sama temen-temen tuh nggak usah manggil-manggil deh.
Kamu kan anak ibu, masa ibu nggak boleh manggil kamu?
Lagian, ibu mau kasih makanan ini buat kamu.
Ibu dapat dari teman ibu.
Ini pasti makanan dari petugas pembersih jalan juga kan?
Bu, ibu tuh harus perhatiin makan aku.
Jangan sampai otak encer aku ini terkontaminasi sama makanan kotor.